Tampil cantik dan merona sepanjang hari tentu menjadi idaman bagi semua wanita.
Salah satu caranya adalah mempercantik wajah dengan teknik sulam alis dan bibir.
Selain lebih menghemat waktu, teknik sulam juga membuat wajah lebih segar dan terlihat cantik alami.
Anda penasaran? Berikut liputan.
Memiliki paras cantik dengan alis yang indah serta bibir merah merona adalah dambaan setiap wanita.
Nah, sebuah make up artis di Surabaya memperkenalkan teknik sulam bibir dan alis yang bisa menjadi solusi para wanita perkotaan saat ini.
Dengan alat canggih ini, tidak hanya bisa menghemat waktu berdandan, tapi juga bisa membuat wajah jauh lebih segar.
Untuk sulam bibir, teknik ini menawarkan.
Penajaman warna dan membentuk garis bibir lebih simetris, sehingga bibir tampil lebih seksi.
Sedangkan untuk sulam alis bisa membuat wajah lebih berseri karena rambut alis mata lebih tebal.
Selain jauh lebih efisien, teknik ini juga menjadi tren karena banyak pilihan gayanya. Seperti yang dilakukan artis-artis Korea.
Banget ya, nggak usah pakai lipstick lagi pergi-pergian, terus bangun tidur udah fresh aja. Bibir, apalagi untuk bibir yang warnanya hitam itu jadi lebih fresh aja, jadi ke cover warna hitamnya. Talking in my sleep and
jadi apa lagi

Selain mendapatkan hasil memuaskan, teknik sulam dipercaya lebih aman karena alat yang digunakan teruji dan berstandar internasional.
Kalau di Indonesia kita nano siding ya.
Setting itu kita udah ke internasional.
Nanocycling itu adalah teknik yang terbaru yang ada 3D-nya, beda yang sulam-sulam yang sebelumnya.
Karena kalau untuk yang nanocycling itu pakai mesin.
Untuk mendapatkan alis dan bibir ini memang tidak murah.
Anda harus menyiapkan dana kurang lebih 15 hingga 20 juta rupiah.
So, bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba?